Kedatangan jasad korban kapal tenggelam setelah tersambar petir di perairan Teluk Bone.
Capak Ujung, Kecamatan Sibulue, Kabupaten Bone, Sulawesi Selatan.
Disambut histeris puluhan keluarga.
Dari upaya pencarian selama 4 jam oleh Basarnas dibantu warga,
Korban bernama Mustaqim, 39 tahun itu ditemukan terjepit oleh badan kapal.
Di dasar laut di kedalaman 15 meter.
Korban diduga gagal menyelamatkan diri karena terjebak dan tersangkut serpihan kapal.
Saat kapal terbelah usai dihantam petir.
Sebelumnya, kakak beradik Mustaqim dan Mustafa pergi melaut sejak Selasa pagi.
Sekitar 3 km dari pelabuhan, kapal dihantam petir hingga mengakibatkan badan kapal terbelah dan tenggelam.
Selamat oleh nelayan di sekitar lokasi.
Sementara sang kakak Mustaqim ditemukan dalam kondisi tak bernyawa.
Tim SAR dan Satpol Airut Kabupaten Sukabumi menemukan jasad Sahril.
Warga Desa Buni, Kecamatan Tegal Belet yang hilang terseret arus gelombang Senin sore.
Pemuda 24 tahun ini hilang setelah menyelamatkan dua orang nelayan.
Yang perahunya hancur dihantam gelombang di Muara Tegal Belet.
Namun, dua nelayan pemilik perahu berhasil diselamatkan.
Jasad Sahril ditemukan di tepi pantai Agrabinta Selasa sore, 20 km dari tempat kejadian.
BMKG telah mengeluarkan peringatan dini terhadap cuaca buruk di pantai selatan Sukabumi.
Dan nelayan diimbau agar tidak melaut jika cuaca buruk melanda.